Kelompok bersenjata Abu Sayyaf merilis video yang menampilkan tiga orang sandera.
Dua orang sandera diidentifikasi sebagai warga Kanada dan satu orang lainnya adalah warga Filipina.
Dalam video berdurasi 2 menit yang diunggah ke YouTube Selasa 3 Mei,
Nampak tiga orang sandera dipaksa memberikan pernyataan di bawah ancaman senjata.
Dua sandera yang diidentifikasi sebagai Kjartan Sekkingstad dan Robert Hall asal Kanada.
Memohon kepada pemerintah Kanada agar memenuhi permintaan kelompok Abu Sayyaf.
Sandera lain yang diidentifikasi sebagai Marites Flor asal Filipina.
Juga menyatakan hal serupa untuk pemerintah Filipina.
Kelompok ini mengancam jika permintaan mereka tidak dipenuhi.
Nasib ketiganya akan sama seperti John Ridsdel, sandera asal Kanada yang tewas dipenggal.
Sebelumnya kelompok Abu Sayyaf telah menyerahkan 10 sandera WNI kepada pemerintah Indonesia.
Masih ada 13 sandera lain yang berasal dari berbagai negara.